Gini aja deh, Non.
Aku anterin Non ke kelasnya Rizky deh.
Kebetulan tadi pagi aku ngeliat dia masuk ke kelas yang mana.
Aku gak mau, Mar. Aku malu ah.
Kamu kenapa? Kan ada aku.
Aku harus menemui dia.
Aku harus tanya sama dia.
Aku harus temuin dia sekarang.
aku harus temuin dia sekarang
Aku
Aku
Kamu ini gimana sih, Sri?
Masa orang itu pergi kamu nggak tahu?
Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Kamu cari dia.
Sampai ketemu.
Kalau dia nggak ketemu, kamu saya pecat.
Itu kan Amira.
Tapi kenapa Amira malah bisa bersama orang itu?
Bu, tolong Bu bantu saya.
Kita harus bawa ayah saya ke rumah sakit, Bu.
Dia bukan ayah kamu, Amira.
Ada apa, Bu?
Bawa ke mobil saya.
Bu, saya harus temenin ayah saya, Bu.
Saya khawatir banget sama keadaan dia.
Saya kan udah bilang sama kamu, Amira.
Dia bukan ayah kamu.

Yang urus dia.
Bu, saya mohon.

itu dia bukannya
kamu ambil buku itu
kok bunga bu
bagaimana ke important nong
Sama-sama.
Loh, kok ditaruh?
Aku pikir mau dipakai.
Soalnya tadi Arman udah janji kalau dia mau bantuin aku untuk belajar hari ini.
Tapi Armannya belum datang-datang juga.
Zaira kayaknya tergantung banget sama Arman.
Sampai buat tugas pun harus nunggu Arman.
Kamu mau buat tugas apa sih?
Aku harus bikin laporan mulai dari bab 7.
Aku juga bisa.
Kalau gitu kamu mau bantuin aku belajar nggak, Ki?
Aku ambil tas aku di kelas ya.
Ayah.
Apa yang sebenarnya terjadi sama ayah?
Dan gimana sekarang keadaan ayah?
Aku benar-benar ngerasa gak berguna banget.
Dulu aku udah gak berhasil nolongin ayah dari mobil yang meledak itu.
Sekarang aku juga gak bisa berbuat apa-apa.
Sementara ayah tadi tiba-tiba pingsan.
dan setelah itu
Kenapa aku nggak dibolehin buat ketemu sama ayah aku?
Gak ada yang ngizinin aku buat ketemu sama ayah aku, Ki.
Semuanya ngelarang aku buat ketemu sama ayah aku sendiri.
Maksudnya papa aku?
Kamu ketemu sama dia?
Tadi ada ayah aku datang ke kampus.
Pas mau aku samperin, tiba-tiba dia pingsan.
Dan aku datang ke dia, aku cuma pengen nolongin dia.
Aku cuma pengen bawa dia ke rumah sakit.
Terus tiba-tiba mama kamu datang.
Mama kamu ngelarang aku buat ketemu sama ayah aku sendiri.
Padahal aku cuma pengen temenin dia doang, Ki.
Aku cuma pengen tahu gimana keadaannya dia.
Aku cuma pengen nolongin dia.
Aku gak mau kehilangan ayah aku lagi untuk yang kedua kalinya, Ki.
Rizky kok lama banget ya?
Katanya cuma ambil barang-barang di kelasnya.
Kenapa sih nggak ada yang ngertiin perasaan aku?
Apa nggak ada yang tahu kalau aku tuh kangen banget sama ayahku sendiri?
Kenapa gak ada satu orang pun yang ngizinin aku buat ngedapetin ayah aku lagi?
Itu tuh ayah.

Kangen banget sama.
Aku.
Aku.
baik awan nyariin gue setensan
Rizky. Iya. Tadi Rizky mau bantu.
Aku untuk belajar dan sekarang dia lagi ke kelasnya untuk ambil barang-barangnya.
Ya, tapi mungkin dia lupa, Man.
Gimana kalau aku yang ngajarin Nona dulu?
Nanti kalau Rizky udah datang, dia bisa lanjut.
Ah.
Gini aja deh, Non. Aku anterin Non ke kelasnya Rizky deh.
Kebetulan tadi pagi aku ngeliat dia masuk ke kelas yang mana.
Kamu kenapa? Kan ada aku.
man terima kasih
Situ, situ. Apa-apaan sih, Man? Apa-apaan?
tidak tidak tidak aku tidak perlu tuhan